Saudara, hari ini Partai Nasdem akan menggelar rapat koordinasi pemenangan pemilu dan buka puasa bersama.
Acara rencananya akan dihadiri oleh Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh hingga calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan.
Sejumlah persiapan mulai dilakukan di lobi kantor DPP Partai Nasdem Jakarta Pusat.
Agenda rapat koordinasi Bapilu Partai Nasdem rencananya akan digelar sebelum buka bersama membahas soal penyelesaian sengketa internal.
Selain Surya Paloh dan Anies Baswedan, acara buka puasa bersama dengan anak yatim ini akan turut dihadiri caleg DPR RI terpilih hingga seluruh pengurus DPP Partai Nasdem.
Untuk mengetahui selengkapnya, kita sapa jurnalis Kompas TV Asri Gunawan di kantor DPP Partai Nasdem Jakarta Pusat.
Asri, pukul berapa rapat koordinasi Bapilu Partai Nasdem akan digelar dan apa saja poin yang akan dibahas?
Berdasarkan informasi yang kami peroleh, rapat Bapilu ataupun juga rapat koordinasi pemenangan pemilu yang digelar di DPP Partai Nasdem ini.
Rencananya akan digelar pukul 15 waktu Indonesia Barat, dihadiri oleh seluruh ketua teritorial DPP Partai Nasdem bersama dengan Bapilu Partai Nasdem.
Poinnya memang belum dirincikan oleh pihak Nasdem itu sendiri, tapi yang jelas hari ini ada sejumlah agenda yang digelar begitu di DPP Partai Nasdem.
Selain tadi rapat koordinasi terkait dengan pemenangan pemilu, nantinya juga akan ada buka puasa bersama dengan anak yatim yang nantinya akan dihadiri oleh seluruh caleg DPR RI terpilih.
Kemudian juga oleh seluruh pengurus DPP Partai Nasdem hingga calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan.
Dan tentunya Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Tadi saya mengulas sedikit bahwa nantinya yang baru saja disampaikan ataupun juga informasi yang kami peroleh ini di rapat koordinasi ini akan membahas terkait dengan penyelesaian sengketa internal.
Apa saja nanti poin-poinnya ataupun juga bahasan pokoknya memang belum dirincikan begitu.
Yang jelas ada dua agenda yang sudah dipastikan akan digelar di DPP Partai Nasdem.
Kalau tadi terkait dengan rapat koordinasi pemenangan pemilu ini akan digelar di lantai 5 DPP Partai Nasdem.
Kalau untuk buka puasa bersama ini nanti akan digelar di lobi kantor DPP Partai Nasdem.
Dan tadi juga kami sudah melihat ada sejumlah persiapan.
Tapi memang terkait siapa saja yang nantinya hadir, ini belum dikonfirmasi, belum dipastikan.
Termasuk juga calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan, apakah sudah pasti hadir atau tidak.
Dan ada juga informasi yang kami peroleh.
Glenis dan saudara, ini kami memperoleh informasi terkait dengan rencana pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Yang rencananya memang digelar di DPP Partai Nasdem pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Tapi kami masih menunggu konfirmasi dari kedua belah pihak apakah pertemuan ini betul ataupun juga pertemuan ini benar-benar ada atau tidak.
Sehingga memang cukup padat hari ini agenda yang digelar di DPP Partai Nasdem.
Dan kami pun masih menunggu konfirmasi terkait dengan detail acaranya seperti apa dan juga konfirmasi siapa yang hadir, termasuk juga untuk pertemuan antara Prabowo Subianto dan Surya Paloh ini yang masih kami.